Menjelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Yang digadang-gadang akan menjadi calon petahana angkat suara mengenai rencana pencalonannya.
KTP telah terkumpul sebagai lambang dukungan terhadap Ahok.
Jumlah ini bahkan melampaui syarat pencalonan diri secara independen.
Meski sudah terpenuhi, Ahok tetap membuka peluang masuknya dukungan dari partai politik.
Dan belum mendeklarasikan akan bermuara ke mana pencalonannya kali ini secara independen.

Ada Nasdem kan? Nasdem sudah mengeluarkan kaos teman Ahok, O-nya lambang Nasdem. Jadi kalau nanti Hanura mau ikut teman Ahok, O-nya gambar lambang Hanura.